Hasil tes itu. Dia nggak boleh melihat hasil tesnya. Aku harus menghalangi.
Tuhan, tadi saya cari ke mana-mana.
Ternyata Tuhan ada di sini.
Mungkin Tuan haus.
Tuan kan tegang memikirkan Nyonya.
Non Mira dan juga Non Evita.
Nggak usah, nggak usah. Nggak usah, saya udah minum.
Maaf.
Baju dekat-dekat sini juga ada, Tuan.
Sini amplopnya biar saya pegang.
Ini udah basah Tuan, saya buang aja ya.
Kenapa sih, Ambar?
Dari tadi tingkah laku kamu aneh.
Sekarang seenaknya kamu mau membuang amplop ini.
Ini isinya penting.
Lagian kenapa sih?
Dari tadi kamu kelihatan ingin berusaha untuk mengambil amplop ini.
Ambar, kamu tahu apa isi amplop ini? Eh?
Makanya kamu berusaha untuk melenyapkannya, kan?
Saya nggak tahu apa isi amplop itu, Tuhan, sungguh.
Saya cuma bermaksud ingin menolong Tuan.
Saya banyak urusan.
Bukan saja amplop itu nggak berhasil aku ambil.
Tapi Tuhan juga malah jadi marah dan curiga sama aku.
Siapa tahu aku masih punya kesempatan.
Untung hasil tes ini bisa aku keringin.
Biar mama aja yang langsung buka.
Akhirnya Tuhan gak jadi lihat hasil itu.
Paling nggak aku masih punya waktu buat mikir gimana caranya.
Melenyapkan hasil tes itu.
Supaya rahasiaku nggak terbongkar.
Aku dengar Evita kecelakaan.
di keadaan sekarang kayak gimana
Dia masih belum sadar.
Tapi kata dokter, kondisinya udah membaik.
Syukurlah kalau kayak begitu.
boleh aku nengok dia
Kamu adalah orang yang sangat baik.
Dan aku harap kamu cepat sadar ya, Fit.
Kevin kayaknya sedih banget mikirin kamu.
Evita, kamu harus sadar, Evita.
Sita, kamu pernah cerita sama aku.
Kamu bilang kamu lagi nyari seseorang.
Dan kamu juga pernah nyemangatin aku.
Untuk nyari Anissa.
Dan berkat kamu juga aku bisa nemuin dia.
Banyak banget orang yang harap kamu bisa cepat sadar, Evita.
Dan aku juga yakin orang yang kamu mau cari itu.
Dia juga lagi nungguin kamu untuk nemuin dia.
kamu harus cepat sadar ya
terima kasih tuhan
Aku.
Evita, kamu udah sadar?
Syukurlah kalau kamu udah sadar.
Evita udah sadar.
Kenapa kamu sadar saat Miko ada di samping kamu, Evita?
Bukan saat aku yang ada di samping kamu.
Dipegang-pegang tangan.
Aku tadi tanpa sadar pegang tangan kamu.
Karena aku terlalu.
Ya aku gak tau aku.
Aku cuma ingin kasih kamu kekuatan.
Aku gak ada maksud apa-apa.
Aku senang kamu udah sadar.
Kamu udah nemenin aku.
Kamu juga udah kasih kekuatan sama aku.
Aku udah nungguin kamu, sayang.
aku dah kamu sadar juga
Aku khawatir banget waktu dengar kamu kecelakaan.
Allah masih melindungi kamu, Evita.
Kamu jangan takut ya.
Aku gak akan membiarkan apa pun terjadi lagi ke kamu.
Kita udah janji kan?
Mau sama-sama terus.
Aku akan lindungi kamu, Evita.
Harus cepat sembuh.